Tapi dulu saya pikir kalau Elsa itu perempuan baik.
Saya benar-benar kecewa, Bu Sarah.
Kamu adalah perempuan penipu.
Kamu sudah memanipulasi perasaan aku.
Kamu bikin aku jatuh cinta.
Padahal kamu yang sudah merusak seluruh hidup aku.
kamu sudah menangkut terlalu banyak sarah
aku akan melupakan kamu

jangan lupa verify kamui
aku saya mengatakan
gak akan pernah bisa
Terus gimana, Pak?
Hidup anak kita selanjutnya.
Mama tuh bener-bener khawatir sama Nino.
Ya, kita serahkan semuanya.
Keputusan sama Nino, Ma.
Kita nggak bisa terlalu jauh ikut campur.
Pa, Mama nyesel.
Karena dulu ikut andil.
Waktu Nino pisah sama.
Ya, harusnya mama gak melakukan itu dulu.
Kalau sampai melakukan kesalahan yang sama, Pak.
Elsa itu bukan perempuan baik-baik.
Kita butuh waktu untuk pikirkan semua itu secara jernih.
Apa itu benar, Noh?
Ya Allah, Rena.
Aku nggak tahu, Pak, tapi.
Perasaan aku mengatakan kalau.
Reina itu adalah cucu papa dan juga.
Ini dompetnya jatuh.
Kok kamu ada di sini, sayang?
Aduh, gemes banget liat kamu.
Ini siapa, Ma?
Pak, ini anaknya Andin sama Aldebaran.
Lihat tuh hidungnya Badu.
Warnanya merah lucu.
Papa jadi kepikiran soal Rena, Ma.
Pada saat Papa pertama ketemu dengan Rena.
Itu papa merasa kayak ada ikatan batin yang kuat sama Rena, Ma.
Pak, kalau itu benar.
Berarti dosa mama makin besar.
Karena dulu mama meyakini Andin itu.
Hamil karena hasil perselingkuhan dia, Pak.
Kalau memang hal itu benar.
Kita memang harus membayar semua kesalahan kita ke Rena, Ma.
Papa akan bantu Nino.
Untuk mencari tahu kebenaran itu, Ma.
Kalau memang Rena itu betul-betul cucu kita.
Kita nggak bisa tinggal diam seperti ini, Pak.
Reina harus tahu.
Kalau kita berdua.
Oma dan opa kandungnya Rena.
Dia harus tahu ini.
Ya harus, Rena harus tahu.
Siapa itu, Pak?
Biar papa lihat.
Pak Surya, Bu Sarah, ada apa ini?
Bu Chandra, Bu Sarah, Pak Surya.
Kami ingin ketemu sama Nino.
Tolong izinkan kami ketemu sama dia.
Bu Sarah, Pak Surya.
Untuk apa lagi ketemu sama Nino?
Hidup Nino itu udah hancur gara-gara Elsa.
Tapi dulu saya pikir kalau Elsa itu perempuan baik.
Saya benar-benar kecewa, Bu Sarah, Pak Surya.
Hidup Nino udah hancur berantakan karena Elsa.
Mau sabar gimana, Pak?
Elsa itu udah menyakiti Nino.
Dia bahkan masuk ke dalam kehidupan Nino dengan kebohongannya dari awal.
Dan dia hamil anaknya Nino juga.
Elsa membunuh itu karena nggak sengaja.
dia bukan pembunuh
dia tidak sengaja melakukan itu
Dia bukan pembunuh.
Dia tidak sengaja melakukan itu.
Aku.
dia tidak sengaja melakukan itu
Sekarang Ibu Chandra tidak peduli sedikit pun dengan calon cucu ibu sendiri.
Elsa sekarang sudah mendapatkan apa yang sudah dia lakukan selama ini.
Memang sudah seharusnya kan?
Dia mendapatkan ini semua.
Bahkan seharusnya dulu dia mendapatkan ini semua.
Bukan malah Andin yang harus mendekam di penjara, Bu Sarah.
Tolong ya, Bu Sarah.
Untuk sekarang jangan ganggu Nino dulu.
Jangan ganggu Nino dulu.
Setelah apa yang Elsa lakukan ke dia.
Dia benar-benar udah hancur sekarang.
Mama tenangin dulu ya.
Kita hadapi semua ini dengan kepala dingin ya.
Pak Surya, Bu Sarah.
Kita bicarakan baik-baik.